Bergabung bersama kami untuk membahas hal ini ada Ubaidillah Amin Muhammad.
Staf khusus Menteri Agama Republik Indonesia.
Pak Ubaidillah, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ubaidillah, upaya dari pemerintah nih mendengar dari kebijakan Arab Saudi.
Sebagai penangguhan izin umroh untuk seluruh calon jemaah umroh di dunia.
Kita termasuk seperti apa?
Ya, tadi Bapak Menteri Agama, Bapak Menteri PMK, Ibu Menteri Kesehatan.
Dan Bapak Menteri Perhubungan kan sudah rapat bersama, Mbak.
Nah, itu kan mengeluarkan 4 poin kesimpulan itu, Mbak.
Mungkin sudah konferensi pers tadi.
Boleh disebutkan lagi kepada kami, Pak Ubaidillah,
Empat poin apa yang jadi sorotan dari Kementerian Agama juga?
Nah, yang pertama pemerintah Indonesia memahami keputusan pemerintah Kerajaan Saudi.
Berkaitan dengan penghentian sementara izin masuk pelaksanaan umroh, Mbak.
Yang kedua, pemerintah Indonesia memahami keputusan tersebut.
Pemerintah Indonesia juga memahami juga itu dengan pertimbangan yang sangat matang, Mbak.
Selanjutnya Pak Ubaidillah.
Nah, selanjutnya pemerintah Indonesia telah melakukan komunikasi.
Jadi pemerintah kita itu tidak tinggal diam, Mbak.
Jadi pemerintah melakukan.
Komunikasi dengan kerajaan Saudi supaya agar jamaah yang sudah mempunyai visa itu bisa diberangkatkan atau bagaimana lah.
Nah, itu sedang diupayakan, Mbak.
Kurang lebih tadi seperti itu kesimpulannya, Mbak.
Oke, artinya masih diupayakan.
Tapi ada informasi tidak Pak Ubaidillah dari Kementerian Agama atau Kementerian Haji dan Umroh di Arab Saudi?
Kalau tadi saya sebelumnya berkontak dengan salah satu warga negara Indonesia yang juga masih melakukan ibadah umroh di sana.
Kabarnya tidak ada.
Pemeriksaan yang khusus, pemeriksaan yang ketat terhadap masuknya atau mengantisipasi virus COVID-19 masuk ke Arab Saudi.
Ke wilayah Arab Saudi.
Nah, kalau kita tahu juga Indonesia kan masih dianggap bebas nih.
Atau belum ada yang terdeteksi begitu dari virus COVID-19.
Ini gimana kemudian bisa, apa namanya, bisa harusnya bisa masuk dengan pertimbangan tersebut gitu?
Nah itu Mbak, itu kan hak prerogatif mereka Mbak.
Kerajaan Saudi, Mbak.
Oleh karenanya pemerintah kita tadi kurang lebih mengatakan, Bapak Menteri Agama juga mengatakan sedang diupayakan.
Kan Indonesia salah satu negara yang aman dari virus corona tersebut, Mbak.
Nah, sedang diupayakan, Mbak, negosiasi, Mbak.
Masih negosiasi berarti sampai saat ini ya?
Pak Ubaidillah, kemudian kalau untuk para calon jamaah haji yang mungkin sudah kecewa, sudah mendapatkan visa di tangan,
Sudah mendapatkan visa umroh.
Di tangan kemudian akan berangkat mungkin dalam waktu 1 atau 2 minggu ke depan begitu.
Nah, kemudian dengan adanya kebijakan ini tidak bisa berangkat umroh ke Arab Saudi.
Kemudian ada apa namanya dari Kemenak sendiri meminta para biro perjalanan umroh ini untuk memberikan ganti rugi.
Atau ada kebijakan lain yang bisa jadi adil begitu untuk para calon jamaah umroh?
Saya rasa sih sesuai dengan statement saya sebelumnya mbak di media, ini mungkin ada penundaan aja mbak.
Jadi kalau umroh itu kan kita bisa melaksanakan kapan saja, Mbak.
Nah, mungkin ya siapa tahu lah 2-3 hari ini pemerintah Saudi menyatakan kita sudah bebas corona atau gimana.
Itu kita tinggal doa aja, Mbak, gitu, Mbak.
Jadi kalau umroh itu kapan pun, nggak sama seperti haji, Mbak.
Tapi kan slotnya sudah mungkin sudah ditetapkan begitu Pak Ubaidillah.
Ada yang akan berangkat di akhir Februari atau di bulan Maret mendatang kemudian.
Jadi artinya penundaan itu.
Akan menumpuk begitu di penerbangan selanjutnya atau di ibadah selanjutnya?
Ya enggak sih, Mbak.
Kalau menurut saya punya, saya yakin pemerintah Saudi juga sudah siapkan itu Mbak regulasinya gimana.
Karena di sana juga kalau untuk Masjidil Haram, Masjid Nabawi itu kan luas, Mbak.
Muat lah, Mas Mbak. Nah, yang
Yang memang terbatas itu kan ketika pelaksanaan haji itu kan di Mina itu, Mbak.
Kita harapkan memang tidak begitu lama.
Ini ya, karena tidak hanya mengecewakan para calon jamaah umroh, tapi juga banyak biro travel yang mungkin sepertinya merasakan kerugian dalam jangka waktu tertentu.
Saya harap sih ini Mbak, Biro Travel juga ibaratnya apa ya, ini mungkin sebuah ujian lah gitu Mbak.
Toh ini kita nggak apa ya, tidak ada apa kan ini semacam kayak penyakit gitulah Mbak.
Daripada jamaah kita, kita lebih melindungi jamaah kita, Mbak.
Atas nama kesehatan begitu ya.
Pak Ubaidillah Amin Muhammad, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih.